Ada saya, ada Pak Ganjar, ada Pak Prabowo.
Saya nggak berhak untuk menyuruh-nyuruh atau memberikan arahan ya.
Ya ntar aja ya.
Saya sesuai arahan saja, kan kemarin saya udah lari pagi juga.
Arahan siapa, Mas? Izin.
Ya ada arahan partai, arahan senior.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show. Bang Adian.
Tadi Mas Gibran menyebut bahwa Pak Jokowi sudah mengerucut ke satu nama capres.
Ini maksudnya Ganjar Pranowo menurut PDI Perjuangan?
Kalau yang keluar dari mulut Presiden Jokowi ya itulah.
Oke, jadi nggak ada nama lain ya, Mas?
Aduh, Mbak, gini loh, Mbak.
Problem kita adalah sering sekali.
Jadi penafsir penafsir Jokowi.
Tapi sungkan untuk bertanya langsung.
Itu yang kemudian politik ini jadi ribetnya minta ampun.
Oke, waktu Jokowi ngomong arah sepatunya ke mana?
Sebelah kanan, artinya begini.
Oke, gestur badannya bagaimana?
Oke, rambutnya ke arah sini apa ke arah sana?
Semua kita tafsirkan.
Nah, kalau saya enggak, saya tanya langsung.
Dalam banyak hal saya lebih baik tanya langsung.
Itu memutus sekian banyak proses kita.
Untuk tidak membuang energi lebih besar.
Anda yakin bahwa jawabnya itu jujur?
Apa motif dia untuk bohong?
Satu. Kedua, dia punya banyak alasan.
Dia tidak bisa saja bilang.
Sebentar Mas Adian, kita tunggu hasil survei ya.
Sebentar Mas Ardian mendekati hari H.
Baru kita putuskan ya.
Tidak, dia sebut Ganjar Pranowo Mas Adian.
Terus ngapain saya tafsirkan?
Kalau kemudian hari tidak benar omongan dia.
Ya berarti ada situasi yang sangat luar biasa.
Atau dia berbohong pada saya, itu aja.
Oke, tapi masalahnya.
Mas Gibran ini sikapnya juga nggak.
Tegas untuk menjadi jurkamnya Pak.
Karena memang belum diarahkan.
Ini kan seolah mencerminkan.
Gini loh, sekarang itu belum ada jurkam-jurkaman.
Orang semuanya masih balot. Anda loh.
Memang belum ada jurkam-jurkam.
Orang apa yang mau dijurkamkan?
Semua masih bakal calon.
Dan menjadi jurkam itu harus didaftarkan.
Disetujui bersama oleh partai yang bekerja sama.
Masing-masing partai menawarkan jurkam-jurkamnya.
Jadi yang disampaikan.
Loh, saya kan 1, 2, 3, 4, 5 jam.
Bersama Gibran di Kabupaten Bogor.
Hatinya memang ke Mas Ganjar.
Pakaiannya sudah sama.
Dia ikut jalan ke mana-mana.
Untuk mengenal bagaimana.
Cara Ganjar berkomunikasi.
Dan rakyat dan sebagainya.
Itu dia pelajari betul. Saya lihat ekspresi wajahnya.
Diadu dengan bacaan kode-kode gitu loh.
jadi menurut anda
Berdasarkan keyakinan Anda.
Melihat baju yang dipakai Mas Gibran.
Terus cara Mas Gibran menemani Mas Ganjar.
Itu kan persepsi juga ya.
Waktu Gibran ketemu dengan partai.
Ketemu dengan sekjen dan sebagainya.
Kan saya juga tahu apa yang dibicarakan.
Apa enak aja.
Tapi udah ada janji ya.

Yang tidak dia dengar saja bisa dia sampaikan.
Apalagi dia dengar gitu loh.
Bisa diputar balikan.
Ya, Bang Noel.
Jadi kesimpulannya menurut Anda.
Mas Gibran nanti akan menjadi jurkamnya Mas Ganjar.
Mendukung penuh Mas Ganjar.
Nggak akan main dua kaki.
Sama seperti bapaknya.
Di satu sisi ada pernyataan bantahan dari Mas Gibran.
Bahwa dia bukan menjadi jurkamnya Pak Ganjar.
Itu menjadi celah ataupun menjadi peluang.
Bahwa memang masih ada kebimbangan hati.
Mungkin dari Pak Jokowi yang terpotret dari sikap anaknya?
Ini kan selama ini kan Gibran dikampanyekan sebagai jurkam ya.
Dan itu kita bisa lihat rekam digitalnya berkali-kali.
Lantas kemudian itu diklarifikasi ketika Mas Gibran mendeklar dirinya.
Loh, saya bukan juru kampanye.
Siapa yang menjadi jurkam gitu loh.
Belum ada waktunya.
Kan itu diklarifikasi lah sama Mas Segen dan Adian.
Nah, saya nggak tahu siapa yang berbohong.
Tapi sekali lagi soal keyakinan untuk 2024 siapa presidennya.
Ya, saya sebagai pendukung Pak Prabowo, saya masih punya keyakinan.
Pak Presiden pasti mencari orang yang secara integritas itu teruji.
Tidak. Tidak punya rekam jejak yang buruk.
Tidak suka goyang-goyang, kiri kanan begini.
Siapa tuh?
Ya nggak tahu.
Kemudian. Gitu loh.
Yang ya apalagi waktu di acara Senayan Presiden bilang.
Wajahnya yang jangan yang celing dicari.
Yang cuma bermakeup makeup doang.
Yang tidak selaras dengan tindakan dan ucapan.
Nah, presiden tuh mau yang selaras tindakan dan ucapannya.
Maksudnya wajahnya yang celing itu siapa?
Saya nggak mau juga ngasih tahu, tanya aja dia.
itu maksudnya capres cemang adian
Yang tahu itu.
Maksudnya selaras ucapan dan tindakan itu.
Kalau sudah nebang pohon ya ditanam yang benar gitu.
Menerjemahkan.
Lu bilang tadi gua terjemahkan.
Itu ada problem regulasi antara Kementerian Kehutanan.
kalau begitu jangan nebang dulu
Kan yang sebetulnya itu tidak pantas lah untuk kita sampaikan.
regulasi yang belum selesai
Prabowo yang tahu antara Pak Prabowo dan Menteri Kehutanan.
Begini ini food estate-nya.
Anggarannya sudah keluar.
Oke, pohonnya sudah ditebang, nggak tahu ke mana tuh pohon-pohon sekian banyak.
Oke, singkongnya nggak tumbuh.
Kalau regulasinya belum.
nah itu faktanya memang regulasinya ya
Kalau regulasinya belum cocok jangan ngapa-ngapain.
Kementerian Perhutanan. Dan
Itu kan harapannya.
Itu dipercepat.
Ada regulasi yang ternyata Singkong kagak tumbuh, regulasinya.
Yang tidak ngasih izin. Bagaimana ceritanya? Ya.
Itu baru dikasih izin kok.
Baru dikasih izin.
Oke, ini bahas food estate nanti mungkin ya.
Pas lagi masuk masa kampanye nanti jubir bisa sambil debat.
Jadi menurut Anda.
Mas Gibran, apa yang dilakukan oleh Mas Gibran itu mencerminkan sikap Pak Jokowi begitu?
Bahwa memang masih ada kebimbangan hati.
Anak dan bapak kan pasti selaras lah.
Itu apa yang selalu disampaikan Mas Gibran itu kan selaras lah ya.
Walaupun ada beberapa tindakan-tindakan dia coba mengklarifikasi dulu.
Ini tidak mewakili orang tua saya, bapak saya.
Tapi di sisi lain tindakannya itu pasti mewakili arah politiknya Pak Jokowi.
Karena biar gimana pun anak dan bapak kan lebih mudah koordinasinya.
Tidak seperti kita harus lewat protokoler, kalau dia kan tidak.
Jadi menurut Anda apa yang dilakukan oleh Mas Gibran itu pasti diketahui oleh Presiden Jokowi Sangat pasti.
Jadi tindakan dia ketika dia mengklarifikasi, saya bukan tim kampanye Pak Ganjar.
Itu pasti udah disampaikan ke Pak Presiden gitu loh.
Jadi ya kita berharap 2024 yang paling penting ginilah.
Ini bukan soal tafsir dan kode-kode lah.
Yang paling penting bagaimana 2024 nanti demokrasi atau pemilu kita itu berkualitas lah.
Karena kita tidak mau lagi polarisasi itu menjadi warisan yang paling buruk di antara pengalaman demokrasi yang kita alami bersama.
Atau jangan-jangan Mas Gibran memang sengaja bilang begitu.
Karena kan sekarang ada gugatan di MK nih yang diajukan oleh PSI soal batas usia minimal capres dan juga cawapres.
Di situ peluangnya Mas Gibran bisa masuk menjadi cawapresnya Pak.
itu kan seakan akan ke mas gibran itu tidak bagus
Itu jangan-jangan diarahkan undang-undang, gugatan undang-undang itu buat anak saya.
Ya anak saya kan juga punya anak saya yang umurnya masih muda.
tapi kan ini sekarang pemilunya dua ribu dua puluh empat
Seakan-akan itu tembakannya ke anaknya Pak Prabowo, ke Mas Gibran.
Saya yakin tidak ada orientasi politik ke sana.
Nah, itu harus dijelaskan itu.
Jangan sampai kemudian untuk mendapatkan dukungan Jokowi.
Jokowi dikasih seolah-olah permen akan menjadi ketua partai. Ketua umum partai.
Lalu anaknya menjadi calon wakil presiden.
Anda melihat ada upaya memberikan penawaran-penawaran itu kepada Pak Jokowi?
Persepsi itu seolah olah dibangun di publik.
Tapi kalau itu terus menerus disampaikan, seolah olah citra Jokowi mau digeser menjadi presiden yang baik, menjadi presiden yang tamak kekuasaan.
Makanya tidak boleh.
Termasuk boleh menunjuk menterinya segala macam, tidak bisa.
Kita batasi agar jangan menjerumuskan Pak Presiden Jokowi.
Biarlah dia menyelesaikan kepemimpinannya di periode kedua ini sebagai pemimpin yang baik.
Jangan dibarter menjadi ketua umum partai.
Anaknya jangan diiming-imingi menjadi cawapres.
Jangan diberikan kewenangan sedemikian besar untuk mengatur kabinet pemerintahan berikutnya.
Oke, tapi persepsi itu terbangun ya?
Nah, yang menyampaikan persepsi itu siapa?
Kok Adian?
Prabowo tidak ada yang begitu.
Ana, gitu loh.
Tapi ini gugatannya di MK juga ada dua kepala daerah.
Dua, PSI dengan siapa gitu.
Tapi tidak buat.
Ada sidang pemeriksaan dari DPR dan Presiden lagi.
Ada dua kepala daerah, ada.
Kepala daerah dari Gerindra, satu wali kota Bukit Tinggi dan satu wakil bupati.
Dari Gerindra. Luar biasa.
Anda membantah fakta.
Itu ada tuh. Makanya.
Kita ingin tanya, ini memberikan permen tadi nggak seperti yang dibilang oleh Bang?
Hati-hati Noel, fakta berkata berbeda dengan pernyataan.
Sikapnya Mas Gibran yang membantah menjadi juru kampanye.
Terus kemudian ada gugatan uji materi ini sebetulnya menunjukkan bahwa.
Satu keluarga ini masih dua kaki nggak sih meskipun kadernya PDI?
Kalau membantah jadi juru kampanye menunjukkan sikap yang baik.
Jadi sekarang tidak boleh.
Tidak boleh ada orang.
Itu bacaan di depannya.
Ya itu standar bacanya begitu. Gitu. Ya.
Cuma ini kalau dikaitkan ya misalnya.
Saya tuh lagi-lagi mau bicara tentang apa yang dinyatakan sebagai rumor atau persepsi.
Bisa nggak jadi empirik?
Maksud saya ini, kenapa orang harus menjadi capres dan cawapres 40 tahun misalnya?
Cawapres itu kan bisa kader menjadi capres misalnya.
Nah, kalau melihat empirik di dunia, itu Perdana Menteri Finlandia 32 tahun.
Ada Presiden Chili kalau saya nggak salah, sekitar 37, 38.
Nah, apa basisnya itu tidak bisa?
Kalau pengajuan ke Mahkamah Konstitusinya bagus.
Maka harusnya diputuskan mungkin ada dissenting dengan kalimat yang begini.
Itu tidak melanggar atau sejauh dibaca sudah memiliki pengalaman dalam pemerintahan.
Atau enam kata gitu.
Karena ada wali kota yang 27 tahun loh.
Di Indonesia loh.
Itu berarti memberikan kartu merah dong ke Gibran.
Kalau itu dibaca dari tadi kan ada hal-hal yang disampaikan.
Ini nggak tahu nih siapa yang menyampaikan rumor.
Yang menggugat usia itu siapa?
PSI dan juga ada dua kepala daerah. Dari mana?
Dari Gerindra yang menggugat.
Tidak ada kaitan untuk Gibran.
Yang pakai teriakan. Bukan, artinya yang menggugat agar peluang itu terbuka untuk.
Peluangnya Gibran terbuka menjadi cawapres?
Peluang Gibran dong.
Jangan-jangan itu buat anaknya Adian juga.
Anaknya Joko.
Anaknya Prof dan anaknya saya.
Itu tidak ada kaitan dengan Mas Gibran.
Ini saya sudah.
Saya suka yang tadi loh.
Sudah pastilah yang tidak mungkin lah.
Saya suka yang Adian tadi.
Gerindra.
Dari itu ada empiriknya.
Sampai MK memutuskan.
Kalau MK memutuskan tidak, habis ini rumor.
Kalau iya 63 atau 54 bagaimana?
Itu masih beda lagi ceritanya ya Bang Ege ya.
Kalau itu terjadi.
Itu pasti buat anak gue, buat anak gue.
Tapi kalau misalnya itu kemudian kotak Pandoranya terbuka.
Jadi antara persepsi dengan kenyataan yang masih di perjalanan.
Kalau terjadi bagaimana?
Nanti putusan MK misalnya.
Sama dengan 28 November itu netral atau kampanye?
Sama dengan 14 Februari nanti.
Apakah fenomenologi yang dicermati ini
Yang dibohongi, metodologinya ini jadi keliru.
Atau Adian yang dibohongi misalnya.
Bisa jadi kan?
Itu waktu yang akan menjawab.
Yakin nggak sekarang ya kan?
Sampai 31 Juli, yakinnya tidak.
Jadi artinya kalau saya sampai 31 Juli saya tetap yakin.
Saya sudah tahu ke arah mana Pak Jokowi.
Tapi Bang Noel ya, kalau misalnya kotak Pandoranya terbuka.
Kemudian MK memberikan mengabulkan soal batas usia cawapres menjadi 35 tahun.
Masa Pak Prabowo nggak tertarik mengambil Mas Gibran menjadi cawapres?
Nggak, itu dijawab dulu.
Dikabulkan problemnya di mana?
Emang itu untuk Mas Gibran?
Saya tanya, kemudian Mas Gibran kan terbuka.
Ya kalau peluangnya kan bukan buat Gibran aja.
buat anak saya buat anaknya andian buat anaknya jokowi
Tapi kalau misalnya peluangnya Gibran terbuka, Pak Prabowo.
ya enggak masalah problemnya apa
oke enggak masalah ya
Masalah ya. Itu benar-benar disepakati.
Kan itu tergantung aja juga dia di parlemen.
Akhirnya nggak masalah berarti. Gitu loh.
Bagi dia tidak, karena memang dia bagian dari Prabowo.
Penawaran ya.
Prabowo itu ketua Partai Gerindra.
Yang menggugat undang-undang itu dua kepala daerah dari.
Gerindra juga gitu loh.
Itu ada loh di daftar gugatan.
Ada Nel di daftar. Memang.
Siapa sih menyalahkan orang menggugat persoalan konstitusi?
Artinya bahwa.
Ada masalah.
Gerindra punya agenda terselubung yang dikerjakan oleh Kok agenda terselubung yang?
Itu agenda yang terbuka kok.
Apa yang Yang dikerjakan oleh dua bupati.
Tadi Gerindra.
Ya nggak apa-apa.
kenapa apa menurut pak
Kalau seandainya PDIP kayak kemarin PDIP mengusulkan suara tertutup. Kan lu cuma bilang tadi PSI.
ya ada pdip
Ya PSI dulu, habis itu dua kepala daerah. Iya.
Artinya bukan yang mempelopori.
Dua kepala daerah dari?
Ini saya mau ke istana dulu nih.
Aduh ini malah jadi.
Ini bapaknya makin.
Menjabat.
Ini belum kelar nih. Ya udah nanti dulu ini kita ke istana.
Itulah bentuk kecerdasan Gerindra.
Dan itulah bentuk kecerdasan dan keberpihakan Gerindra.
Padahal Gerindra juga lah yang.
Kemudian bersama-sama partai lain.
Menyetujui undang-undang dan batasan waktu.
Usia 40 tahun itu.
Lalu unsur partai yang lain.
Ini keberpihakan atau apa?
salah satu cara menawarkan
tidak ada yang sama dengan yang kepala daerah
Cara menarik Pak Jokowi.
Kepala daerah melihat sebuah realita.
Undang itu diketok juga bersama-sama.
Oleh Partai Gerindra di DPR RI.
Oke, sudah disetujui.
Dua kepala daerah dari Partai Gerindra juga.
Salah atau tidak pertanyaannya?
Salah atau tidak?
Bukan, ini kita tidak sedang berdebat.
ini kan bicara tentang konstitusi
Tentang konstitusi. Nah, siapa pun punya hak untuk melakukan gugatan.
Tapi harusnya jangan Gerindra yang menggugat keputusan disetujui oleh Gerindra juga.
Saya mau ke istana dulu sebentar.
Saya mau ke istana dulu Mas Joko, ini bagaimana ya?
Ketika kemudian Presiden Jokowi.
Terus kemudian nanti MK mengabulkan.
Taruhlah MK mengabulkan soal batas usia cawapres.
Dan itu membuka peluangnya Mas Gibran.
Untuk menjadi cawapresnya Pak Prabowo.
Oh, jadi nggak ada salahnya ya?
Ini kan masalah proses.
Nggak melanggengkan politik dinasti ya?
Terlalu apa ya?
Terlalu melihat satu permasalahan menjadi satu skup yang kecil saja.
Akan menunjukkan persepsi publik nanti Pak Jokowi berpihak ke siapa?
Yang harus dipahami adalah.
Siapa pun hari ini, setiap warga negara.
Itu bisa mengajukan semua gugatan gugatan itu.
Apa pun bentuknya ke MK.
Sebagai sebuah bentuk partisipasi politik.
Nah, dalam konteks itu ketika ada sebagian orang memframing.
Bahwa ini adalah bagian dari kepentingan Presiden Jokowi.
Ataupun itu bukan kepentingan Presiden Jokowi.
Ini kan masalah tafsir.
Ini bukan kepentingannya Presiden Jokowi ya.
Ketika anaknya kemudian lolos di MK menjadi berpeluang.
Saya masih meyakini.
Bahwa Pak Presiden Jokowi.
Itu adalah presiden yang dilahirkan.
Dari rahim reformasi.
Maka semangat-semangat reformasi.
Dan semangat semangat demokrasi itu.
Pasti akan dijaga oleh beliau. Itu yang.
Itu yang kita masih yakini.
Tetapi kalau Mbak tanya kepada saya pribadi.
Apakah pembatasan umur itu perlu atau tidak?
Ya, kita sekarang harus melihat fenomena yang ada.
Bonus demografi yang terjadi.
Berapa puluh persen milenial hari ini yang.
Yang suaranya mereka juga harus terwakili.
Sah dong kalau milenial-milenial ini ingin bersuara suatu saat.
Saya boleh dong jadi presiden gitu.
Inilah yang harus sebenarnya harus diterima.
Dilihat sebagai sebuah fenomena fenomena sosial.
Ya kalau momentum pas kebetulan aja.
Justru malah saya.
Kebetulan dalam politik loh, Mas Joko.
Justru saya malah melihatnya begini.
Ya kalau hari ini bisa momentum itu menghilangkan batasan-batasan sekat-sekat.
Yang akhirnya membuat orang-orang berprestasi.
Tanpa batasan umur bisa maju.
Kenapa tidak hari ini?
dan momentumnya itu memberikan kesepakatan ke mas ibran
Menjadi cawapres itu juga nggak masalah ya.

Itu kan proses politik.
Nanti ujungnya kan.
Terus gitu loh jadi presiden. Gimana, Gimana? Itu.
Enggak gini, Mbak. Kalau
Kalau seperti itu.
Itu kan kita kembali ujungnya nanti kita serahkan kepada rakyat.
Apakah rakyat akan melihat kandidat kandidat yang muda?
Ataupun kandidat-kandidat yang hari ini masih menggunakan tanda tanda.
Kode-kode, gerak-gerik atau apa pun.
Itu menjadi kandidat yang harus dipilih.
Itu yang harus kita lihat ke situ, Mbak.
Maka sekarang saya sebenarnya menarik.
kalau kita lihat debat debat dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
2014, 2019.
Itu debat-debat yang penuh emosional.
Beda dengan debat kita hari ini.
Saya kalau melihat Adian sama Noel dari tadi kita ketawa melulu gitu, Mbak.
Inilah sebenarnya proses politik yang harus kita jalani dengan penuh keriangan.
Tetapi di satu sisi.
Debat ini harus lebih cerdas dalam debat debat tentang programatik.
Ke depan ini kalau Pak Prabowo jadi presiden.
Apa yang mau kamu lakukan?
Pak Ganjar pun apa yang mau dilakukan ke depannya.
Karena bagaimanapun juga momentum.
Momentum yang sudah dibuat oleh Bapak Presiden Jokowi hari ini.
Jangan sampai kita lewatkan momentum itu.
Untuk pelajaran demokrasi, pendidikan politik kepada masyarakat.
Apa nggak sebaiknya ini presiden lebih menahan diri begitu untuk tidak menunjukkan endorsementnya ke tokoh-tokoh tertentu?
Nggak ada masalah menurut saya, Mbak, hari ini.
Karena yang pengen.
Yang menganggap di endorse siapa sih?
Persepsi yang terbangun.
bukan dia tidak pernah bilang saya tidak mau endorse
Lalu ketika dia jalan sama Prabowo, seolah-olah dia mengendorse Prabowo.
Yang bikin itu siapa?
Yang bikin persepsi itu siapa?
Nggak mungkin Jokowi, nggak mungkin Ganjar.
Dan gak mungkin juga Prabowo.
Yang penting gini, Mbak.
Itu memang sosok pemimpin yang punya kualitas, Mbak. Noel.
Yang penting adalah yang saya yakini hari ini, Mbak, dari KSP.
Baik Pak Prabowo maupun Pak Ganjar, dua-duanya itu mengusung satu hal yang sama.
Tentang keberlanjutan dan bagaimana mempercepat apa yang sudah ada.
Ini penting.
Ini untuk diteruskan.
Itu yang harus kita jaga momentum itu.
Ganjar pasti akan melanjutkan apa-apa yang sudah menjadi visi misi Jokowi.
Yang dirumuskan juga oleh PDI.
Bilang gitu tadi.
Oke, itu survei begitu kan?
Problemnya adalah apakah nanti yang pernah menolak visi misi itu lalu menjadi pembantu presiden.
Tapi dulu pernah menolak berkali-kali pembangunan infrastruktur dan sebagainya akan melanjutkan.
Karena semua punya rekam jejak digitalnya.
Itu yang
Kemudian dulu dibilang orang mau makan rakyat tidak mau makan beton apa segala macam gitu.
Kalimatnya agak panjang Adian sebenarnya.
Itu diselesaikan cuma dengan Oke, itu jadi.
Tapi presiden ngomong loh, saya akan cawe-cawe demi kepentingan bangsa itu. Ya jelas.
Itu artinya apa?
Cawe-cawenya adalah menjaga keberlangsungan.
Publik ini.
Cawe-cawenya adalah memastikan.
Capresnya adalah memastikan.
Saya akan cawe-cawe soal capres demi kepentingan bangsa gitu kan.
Bentuk cawe-cawenya menurut Anda soal di MK ini juga cawe-cawe?
Terus bagaimana?
Dalam bentuk apa cawe-cawenya?
Loh, cawe-cawenya hari ini itu kan menjaga bagaimana dua-duanya juga mau berkampanye.
Mau menyampaikan program-program bukan hanya sekedar tentang politik identitas.
Itu yang dijaga.
Bagaimana dua-duanya untuk tidak berbenturan dengan keras yang akhirnya kita melewatkan momentum untuk bisa lompat menjadi negara maju hari ini.
Itu yang ingin Bapak Presiden jaga hari.
Itu menurut istana.
Bang Ege, Anda melihat cawe-cawenya ini.
Menjadi persepsi di publik ya.
Akhirnya kita masuk lagi supaya tidak masuk golongan penerjemah kode.
Ya kita menyusunnya.
Peristiwa gitu ya.
Lama-lama dihitung mana yang lebih banyak.
Dan itu dimanfaatkan dengan sangat baik oleh kubu ini.
Baik dan timnya.
Oh, dia memanfaatkan intensitas itu. Itu ya di.
Iya kan namanya strategi dalam.
Strategi.
Dia bantah kok abang bantah dia.
Nggak ada strategi yang kuat ini di media sosial buat ini.
Bonus. Dibacakan. Oh, bukan bagian dari.
Rekayasa.
bukan bagian dari rekayasa
Integritas dan kualitas.
Prabowo itu bonusnya.
Ini banyak, lebih banyak.
Terus selalu cepat itu.
Jadi misalnya pada waktu
Itu rekayasa bukan?
Jadi misalnya dia bilangnya rekayasa.
Sesuai dengan foto itu supaya publik tahu bahwa ini rekayasa.
Itu genuine, sangat genuine.
Iya, strategi yang genuine. Itu.
Genuine yang strategi boleh.
Strategi yang genuine.
Genuine yang strategis.
Jadi Pak Presiden waktu itu bicara tentang.
Saya tetap akan.
Pastilah Ganjar gitu ya.
Ruangan tertutup tapi keluar.
Sesudah itu ada acara yang di Malaysia.
Yang ditampilkan oleh Daniel.
Terus ada rumah sakit.
Jadi panggung depan sama panggung belakangnya berbeda.
masukin panggung belakangnya
Nonton lapangan bola.
Itu disusun betul sama mereka gitu.
Waktu itu sedang pertemuan dengan Pemred.
Lalu Pak Prabowo ditelepon presiden.
Kemudian besoknya wartawan tanya sama presiden.
Bapak telepon Pak Prabowo.
Presiden jawab kalau tidak salah di media saat itu.
Loh, saya dihubungi, katanya ada yang mau penting disampaikan.
Kata kira-kira begitu.
ya jadi maksudnya panggung belakang berbeda ya
Nanti ujungnya gimana nih? Kita harus jeda.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.